Sekarang kalian katakan.
Atau kalian akan aku habisi.
Jangan bunuh aku.
Gusti Prabu Siliwangi sedang dalam perjalanan.
Ke pemakaman Gusti Ratu Subang Larang.
Menemui Gusti Prabu Siliwangi.
Untuk mengobati Ambu.
Tidak, tidak ada yang boleh masuk ke dalam.
Gusti Prabu Siliwangi sedang tidak ada di dalam istana.
Biarkan aku menunggu di sini. Lancar kau. Kau hendak melawan, ha?
Saat ini kerajaan sedang berkabung. Tidak boleh.
Aku sudah membuat Ambu tidak nyaman.
Kalian benar-benar prajurit yang tidak punya adab.
Aku datang ke sini baik-baik dan memohon kepada kalian.
Dan kalian lakukan ini kepada aku dan Ambuku.
Sekarang kalian katakan.
Atau kalian akan aku habisi.
Jangan bunuh aku.
Gusti Prabu Siliwangi sedang dalam perjalanan.
Ke pemakaman Gusti Ratu Subang Larang.

Ada kabar baik untukmu.
Ratu Subang Larang telah mati.
Apakah Kian Santang?
Sudah mendengar hal ini.
Kian Santang telah mendengar.
Akan balas dendam.
Pada Kian Santang.
Dan akan ada perang.
Berkelanjutan antar saudara.
Aku harus segera sembuh untuk menghadapi semua kemungkinan. Ya, aku akan.
Hamba sudah menemukan Raden Kian Santang, Gusti. Apakah dia akan datang ke sini, Syekh? Menurut hamba, demi
Apakah Gusti Prabu sedang memikirkan?
Raden Kian Santang. Aku sangat berharap putraku Kian Santang datang. Aku sungguh mencemaskan.
Sebab aku yakin.
Terima kasih Nimas.
Aku harus ke Pajajaran.
Aku ingin meminta maaf kepada keluarga Siliwangi.
Karena aku telah membunuh.
Nimas, aku akan pergi sekarang.
Aku akan ikut denganmu.
Tidak, aku tidak akan.
Tidak, Nimas. Aku tidak ingin ada perang.
Lagi setelah ini.
Kalaupun harus ada tumbal.
Aku sendiri saja.
Tidak perlu ada orang yang terlibat.
Sekarang aku harus pergi.
Tolong jaga ayahanda.
Kenapa kau tak membiarkan aku ikut denganmu?
Siapa yang akan melindungimu?
Dari kemarahan orang-orang Pajajaran.
Selamat jalan.
Jalan cintaku. Terima kasih karena selama ini Dinda sudah sangat setia menemaniku.
Sampai ajal menjemputmu. Aku sungguh mencintaimu.